Ayah kandung Rizky Rudiana atau Eki, kekasih Vina yang juga menjadi korban pembunuhan geng motor di Cirebon tahun 2016 lalu meminta masyarakat Indonesia
Tak berasumsi dan dapat mendoakan agar tiga pelaku pembunuhan terhadap anaknya dapat segera ditangkap.
Ia pun menyatakan selama 8 tahun dirinya terus berupaya dan bekerja sama dengan polisi untuk mengusut kasus ini.
Saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya tidak diam. Saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim terbuka.
Agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya supaya tenang dan juga bisa mendoakan supaya pelakunya bisa segera terungkap.
8 tahun berlalu, kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki, korban kekejaman geng motor 31 September 2016 silam.
Belum mendapat keadilan seutuhnya.
Kini polisi kembali memburu tiga tersangka yang hingga kini masih menghirup udara bebas.
Peggy alias Perong, Andi, dan Dani.
Ketiganya merupakan warga Desa Banjarwangunan, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Status buron ketiga pelaku ini memang mengundang tanda tanya.
Apalagi dari 11 tersangka pada kasus ini, 8 telah menjalani hukuman yang mayoritas adalah vonis seumur hidup.
Direskrimum Polda Jawa Barat, Kombes Surawan menyebut,
Salah satu hal yang menghambat penangkapan ketiganya dikarenakan
Tersangka lain sempat mencabut BAP yang menyebut keterlibatan Pegi, Andi, dan Dhani.
Pada saat para tersangka dulu di BAP ulang di Polda atau diminta keterangan kembali.
Itu yang kemudian menjadi kendala buat kami dalam mengungkap tiga orang yang diduga sebagai pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Ya, artinya pada saat itu kalau memang mereka kooperatif, kita kan bisa mendalami atau mencari informasi lebih jauh terhadap ketiganya.
Sehingga kita mempermudah untuk melakukan pencarian.
Namun memang pada saat itu mereka baru menyebut nama saja.
Belum menyebutkan identitas secara jelas para pelaku yang saat ini masih berada di luar.
Pasca Polda Jawa Barat merilis ciri-ciri ketiga pelaku yang buron,
Banyak kalangan menyebut jika salah satu dari tersangka berada di Jakarta.
Polda Metro Jaya pun menyebut siap berkoordinasi dengan Polda Jawa Barat untuk mencari buronan pembunuh kasus Vina di Jakarta.
Dari polda lain, dari polres lain di luar wilayah hukum Polres, di wilayah luar wilayah hukum Polda Metro Jaya, Polda Metro Jaya siap membantu.
Duka keluarga atas kasus keji yang merebut nyawa Vina dan Eki memang tak bisa dihapus dengan mudah.
Namun keluarga tetap menanti keseriusan aparat menangkap pelaku untuk bertanggung jawab dan mendapat hukuman yang setimpal. Tim Liputan.